Unit Resmob Satreskrim Polres Bondowoso melakukan penangkapan terhadap L.
Warga Desa Poncogati, Kecamatan Curahdami, Bondowoso,
Di rumah saudaranya yang ada di Kecamatan Tamanan,
Sesaat setelah datang dari Surabaya dengan menumpangi taksi daring pada 16 Januari.
Pelaku diketahui telah menculik bayi berusia 8 bulan.
Dan rencananya akan membawa bayi tersebut ke Tangerang, Banten.
Orang tua bayi sendiri telah membuat laporan polisi atas kasus penculikan pada 15 Januari.
Polres Bondowoso berhasil mengungkap tindak pidana penculikan yang dilakukan oleh Saudari Latun.
Yang dilaporkan tanggal 15 Januari kemarin.
Lalu kurang lebih dalam waktu 1 kali 24 jam kami dapat mengungkap pelakunya.
Yang merupakan kenalan dari korban, ibu korban.
l mengaku akan membawa bayi ke tangerang
Bawa bayi tersebut ke Tangerang guna menemui kekasihnya.
Serta berencana untuk menakuti sang pacar.
Bahwa bayi yang dibawanya merupakan hasil hubungan gelap yang selama ini mereka jalani.
Pacar saya di Tangerang.
Dengan apa sampean waktu itu naik apa?
saya naik dari sini naik grab
Saya naik dari sini naik Grab, terus naik bis, nggak nyampe di Surabaya dan langsung balik lagi ke sini.
Tujuan nakut-nakuti pacarnya apa? Biar dia

Hingga Kamis siang, kepolisian Resor Bondowoso terus melakukan pemeriksaan lanjutan guna mendalami kasus ini.
Sejumlah warga di Warung Bongkok, Desa Telaga Murni, Cikarang Barat, Bekasi, Jawa Barat, Rabu malam.
Menangkap seorang wanita yang dicurigai sebagai pelaku penculikan anak.
Dikonfirmasi pada Kamis siang, sejumlah warga menyatakan.
yang menangkap wanita yang dicurigai sebagai pelaku penculikan anak
Menangkap wanita yang tidak diketahui identitasnya tersebut.
Lantaran kerap mondar-mandir di lingkungan pasar Warung Bongkok.
Saat ditanya warga terkait maksud dan tujuan keberadaannya,
Wanita tersebut kerap menghindar.
Penangkapan dilakukan saat wanita tersebut mendekati anak-anak yang sedang bermain di lingkungan pasar. Terus, Bapak.
Kurang lebih jam 8 itu warga udah pada kumpul. Ternyata di sini kedapatan ada.
Misterius yang data dan.
Identitasnya juga tidak diketahui.
Sekarang lagi marak-maraknya penculikan.
Akhirnya dibawalah orang tersebut ke kantor kepolisian.
Sementara perangkat desa setempat menyatakan.
Aksi warga dipicu beredarnya kabar percobaan penculikan terhadap seorang warga di wilayah tersebut.
Yang dilakukan oleh seorang pengendara mobil.
Namun pelaku urung membawa kabur korban lantaran terpergok warga.
Udah ada isu penculikan, kejadian katanya di SD.
04. 04 terus? Di RT 04 itu ada pakai mobil putih. Baru isu itu aja.
Sempat kelihat warga, Mas.
Itu bahwa Udah ada yang lihat warga.
Katanya sih sempat dikejar juga.
Tapi alhamdulillah ya. Alhamdulillah.
Kasus ini kini dalam penanganan pihak kepolisian sektor Cikarang Barat dan Polres Metro Bekasi.
Belum ada keterangan dari polisi terkait hasil pemeriksaan penangkapan tersebut. Tim Liputan.